aduh alena tante minta maaf ya
tante nggak tahu jadinya seperti ini alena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

Aku.
Riz.
Tapi ini salahku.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
Kamu bertemu perempuan itu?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
Jadi semua itu salah ibu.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
Ya sudahlah, Haris.
Tahun bisa mengubah segalanya. Itu salah besar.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
Aku jadi tenang dan dia tidak berhak lagi mendekati Haris.
Dokter, dokter, bagaimana kondisi mama, dokter?
Dokter, gimana keadaan mama saya, dokter?
Mama saya baik-baik aja kan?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
Mila perhatiin.
Pucat ya. Namanya juga.
Bisa terjadi, dokter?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
Terus dokter, kapan mama saya bisa operasi?
Operasinya akan dilaksanakan setelah Bu Farah sadar.
Tapi dokter, setelah selesai operasi mama saya bisa sehat lagi kan dokter?
Dokter, tolong jawab, setelah selesai operasi mama saya bisa baik-baik lagi kan, dokter?
Mama bisa sehat lagi kan, dokter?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
Adil!
Maaf, Bu, sepertinya Mas Fadil nggak pulang.
Iya, Bu. Soalnya mobil Mas Fadil nggak ada di luar, Bu.
Gimana?
Mana sih Fadil? Berani-beraninya nggak

Ada apa sih, Ma? Pagi-pagi udah ribut-ribut kayak begini?
Pa, Fadil pakai nggak pulang, Pa. Kita kan nggak tahu dia.

Ma, Fadil sama Kamila kan semalam nganterin Bu Farah ke rumah sakit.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
Kalau tidur di rumah sakit, kalau tidur di tempat lain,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
Kok mikirnya sampai ke situ sih, Ma?
Fadil tidak mungkin melakukan hal seperti itu, Ma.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
Gak mungkin Fadil dan Kamila bersenang-senang saat ibunya lagi sakit, Mama.
Ah, udah deh, Pak. Pokoknya Mama mau nyusul ke rumah sakit sekarang.
Kenapa selama ini Mama gak pernah cerita ke Mila soal penyakit Mama?
Kenapa Mama menanggung penderitaan Mama sendirian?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
Tapi bukan begini caranya, Kak.
Kamila nggak bisa ngebayangin selama ini Mama.
Cerita sendirian.
Kamila nggak tahu apa-apa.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
Mama harus sembuh.